Kita sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan putra dari Abu Bakar Ba'asyir, Pak Abdul Rohim.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Rohim.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Pak Rohim, ya terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini, Pak.
Kita ingin konfirmasi terlebih dahulu, Pak Basir sudah sampai di rumah.
Bagaimana kondisi Pak Basir setelah menempuh perjalanan kurang lebih 8 jam ya Pak ya dari Jakarta ke Jawa Tengah?
Ya, alhamdulillah tadi perjalanan kita berangkat dari LP Gunung Sindur sekitar jam setengah.
Sampai di Solo sekitar jam 1.30 lah atau jam 2 begitu.
Kondisi beliau alhamdulillah sehat-sehat saja, baik-baik saja.
Dan ya mungkin hanya karena capek perjalanan begitu saja, tapi ini insya Allah sudah cukup istirahat dan alhamdulillah kondisinya baik-baik saja.
Harapannya tentu kembali berkumpul dengan keluarga ya Pak ya, kembali bersama-sama.
Yang ingin juga kita ketahui akan seperti apa nih Pak aktivitas dari Pak Ba'asyir nanti.
Dan seterbuka apa kemudian Pak Ba'asyir ini diperbolehkan untuk menerima tamu atau juga bertemu dengan orang-orang atau perwakilan kelompok tertentu atau pejabat negara atau bagaimana, Pak?
Ya, kalau dengan negara kita sudah tidak ada ikatan kesepakatan apa pun.
Karena beliau ini kan sudah.
Akhiri masa tahanannya seluruhnya ya.
Artinya beliau memang bebas murni, bukan pembebasan atau dibebaskan karena suatu alasan atau kebijakan tertentu, tidak.
Tapi memang beliau sudah menghabiskan masa tahanannya.
Itu yang perlu dicatat.
Sehingga tidak ada persyaratan-persyaratan atau ketentuan-ketentuan tertentu dari pihak negara kepada beliau.
Beliau kembali menjadi WNI yang bebas seperti mana kita semuanya.
Ada pun kondisinya nanti.
Atau.

itu yang harus diperhatikan

Allah Ustadz Abu Bakar Ba'asyir akan lebih banyak di rumah.
Karena memang secara fisiknya pun memang beliau sudah tidak bisa untuk banyak bergerak ke berbagai tempat untuk melakukan dakwah.
Artinya beliau kalau dakwah ya tetap akan dakwah.
Beliau akan tetap berdakwah.
Tidak bisa seperti dulu gitu ya. Kalau dulu kan ke mana-mana gitu, keliling ke mana-mana. Tapi sekarang akan lebih banyak di rumah.
Dan mungkin akan lebih banyak mengurus bersama dengan para ustadz.
Mengurus di pesantren sini untuk memberikan arah-arahan begitu.
Oke, artinya kemudian dengan keluarga dan juga mengurus pesantren juga masih akan berlangsung nanti ya, Pak Rohim.
Ya, pasti pada maksudnya pada tahap-tahap kemampuannya ya.
Pak Rohim, yang juga penting adalah kemarin BNPT menyampaikan bahwa kemudian Pak Basir ini dilibatkan sebagai mitra.
Dalam upaya deradikalisasi,
Nah, pesannya adalah dakwah yang menyejukkan begitu ya, dakwah yang damai.
Apa komentar keluarga soal ini, Pak?
Saya rasa selama ini apa yang beliau dakwahkan pun sebenarnya menyejukkan.
Adapun sebagian orang merasa dakwahnya itu panas ya ataupun dianggap keras.
Itu kan hanya soal opini kan sebenarnya.
Ya, karena bisa jadi orang punya berpandangan yang berbeda.
Ya, punya.
Sudut pandangnya berbeda.
Tetapi dia tidak bisa menerima pandangan yang ada pada Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Sehingga dia menganggap Ustadz Abu Bakar Ba'asyir itu radikal ataupun keras atau dakwahnya itu panas gitu ya.
Dengan istilah-istilah yang sebenarnya tidak tepat.
Karena kalau Anda pelajari atau siapa pun mempelajari apa yang beliau dakwahkan.
Sebenarnya selama ini beliau hanya mendakwahkan sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Al-Quran dan Sunnah Rasulullah.
Beliau berusaha untuk kembali atau mengajak umat Islam ini kembali kepada Al-Quran sesuai dan sunnah Rasulullah.
SAW sesuai dengan apa yang murni gitu ya.
Sesuai semurni mungkin. Begitu.
Pak Rahim, terakhir kan kita tahu ketokohan Pak Bashir ini cukup kuat.
Dan sebagian pihak menilai jika kebebasan Pak Abbas Sirinju juga berpotensi, Pak, membangunkan.
Katakanlah sel sel teroris untuk kembali menjalankan aksinya yang mungkin terafiliasi sebelumnya.
Dan kita tahu beberapa waktu lalu juga beberapa amir yang kemudian diduga terafiliasi dengan JAT begitu.
Juga mengakui bahwa doktrinasinya masih terus berjalan.
Apa kemudian respon keluarga soal komentar seperti ini, Pak Rohim?
Ya, kami justru ingin menegaskan kepada siapa.
Siapa pun pihak yang mengatakan hal demikian ya.
Selama ini Ustaz Abu Bakar Ba'asyir itu selama kurang lebih 15 tahun.
Ya, atau 10 tahun lah ya berada di penjara.
Dan sebenarnya aktivitas terorisme juga nggak berhenti kok.
Menurut hemat kami naif sekali kalau kemudian tudingannya malah mengarah kepada Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Justru tudingannya ataupun pertanyaannya harus diajukan kepada BNN.
BNPT yang melakukan.

Untuk melakukan deradikalisasi selama ini.
Apa fungsinya selama ini? Kenapa tidak berhasil dan tidak menurunkan eskalasi?
Daripada pemikiran pemikiran ekstrim dan keras itu.
Pertanyaannya kan demikian.
Karena Ustadz Abu Bakar Ba'asyir dianggap sekarang kalau sekarang ini keluar.
Maka ini akan dianggap meningkatkan eskalasi serangan terorisme dan sebagainya.
Buktinya selama ini 10 tahun beliau berada di penjara pun.
Artinya kan nggak ada pengaruhnya begitu beliau di penjara atau tidak di penjara.
Bertanya kepada instansi yang ditugasi untuk menangani masalah itu.
Yang ditugasi untuk menyelesaikan masalah itu yang selama ini apa?
Yang sudah mereka lakukan untuk menangani atau mengatasi problematika berpikir ekstrim.
Yang ada di sebagian kalangan di Indonesia ini.
Seberapa mungkin kemudian Pak
Untuk peran mitra.
Untuk deradikalisasi ini akan dijalankan oleh Pak Basir?
Pada prinsipnya Ustaz Abu Bakar Ba'asyir sejak dulu itu selalu mengajak pada kedamaian.
Damai di bawah bimbingan syariat Allah Subhanahu wa taala.
Cuma sekali lagi pandangan ini selalu dianggap keras.
Oleh sebagian orang yang berbeda pendapat.
Jadi ini masalah bukan masalah keras atau tidak kerasnya dakwah Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Tetapi ini soal perbedaan pandangan.
Ada yang memandang setuju dengan beliau, ada yang tidak.
Komitmen itu yang kemudian kita perlu selaraskan.
Artinya mitra dari Pak Basir untuk proses deradikalisasi ini menjadi berjalan begitu sesuai dengan apa yang kemudian menjadi perhatian kita bersama.
Terima kasih Pak Rohim sudah bergabung dengan kita sore ini.